Bolu gulung warna-warni ini menggugah selera ya.
Bolu gulung ini tidak sekedar berlapis selai dan krim, tapi ada yogurt di dalamnya.
Ya, yogurt ternyata bisa menjadi salah satu bahan pembuat bolu gulung.
Yogurt plain atau yang tanpa rasa dimasukkan ke dalam adonan bolu.
Adonan ini terdiri dari telur, butter, gula, dan tepung terigu.
Tak hanya sebagai campuran, yogurt yang sudah dicampur buah blueberry juga digunakan sebagai krim pelapis tumpukan bolu.
Bolu gulung yogurt sudah siap disantap.
Ini rasanya enak banget.
Ternyata si yogurt dijadiin bahan untuk bolu itu membuat teksturnya benar-benar jadi lembut.
Apalagi ketika digigit ini dalamnya tuh creamy, asem, segar.
Pemilik toko kue ini menyebut ide menggunakan yogurt sebagai bahan baku membuat bolu ini muncul.
Karena ia ingin menjadikan yogurt sebagai oleh-oleh yang gampang dibawa.
Ya kan memang awalnya kita punya peternakan sendiri kan, terus kita olah.
Salah satunya adalah.
Karena keunikan inilah akhirnya bolu gulung banyak diburu.
Yang rasa strawberry. Terus karena beli itu karena rasanya unik gitu kan, ada yogurtnya.
Terus menunya nggak ada di tempat lain gitu, jadi ya buat oleh-oleh lah lumayan.
Tak hanya blueberry, berbagai varian rasa seperti raspberry dan mangga pun juga tersedia.
Untuk satu bungkus bolu gulung yogurt dibanderol seharga Rp65.000.